Pinjaman secara online kini tengah berkembang di Indonesia.
Layanan ini disebut-sebut memudahkan masyarakat yang tak terjangkau bank untuk mendapatkan fasilitas pinjaman.
Namun diperlukan kebijakan dalam berinteraksi dengan teknologi finansial atau fintech.
Berikut penelusuran jerat utang teknologi finansial oleh produser lapangan CNN Indonesia, Novanaya Antaka.
Perempuan berinisial R ini sempat mencoba bunuh diri akibat persoalan utang senilai Rp500.000.
Utang tersebut ia ambil dari aplikasi teknologi finansial atau fintech untuk kebutuhan keluarga.
Pada tahap peminjaman awal, R masih bisa menutupi utang secara berkala.
Namun keuangannya semakin buruk akibat berhutang pada 9 aplikasi pinjaman uang untuk menutup utang dari aplikasi lain.
Hingga akhirnya penagih utang mulai mengirimkan teror melalui pesan singkat.
Belum lagi keterlambatan itu bisa nyampe 1.500.000 atau bisa 2 juta.
Nah, dari yang 800 itu otomatis aku nutupin ke 600.
Yang aku udah pinjam pertama.
Nah, dari yang aku pinjam pertama itu habislah yang aplikasi kedua.
Aku bingung kan mau bayar lagi aplikasi kedua ini ke mana.
Aku coba lagi pinjam yang ketiga.
Paling minim mereka meminjamkan 2 juta.
Nah, aku mentok terakhir itu di 2 juta.
Dari persekian aplikasi karena bunganya yang terlalu tinggi.
Pabrikasi.
Aku total itu kurang lebih.
9 itu total 20 jutaan. 20.
Yang harus dibayar.
Dan sampai sekarang ini belum ada yang dibayar.
Lembaga bantuan hukum mengatakan ada 300 aduan masyarakat yang mengalami kejadian serupa.
Bukan hanya fintech ilegal saja.
Namun LBH mencatat ada fintech yang terdaftar dan berizin OJK yang melakukan pelanggaran.
Kalau pelanggaran yang dilakukan oleh aplikasi pinjaman online ya, itu ada beragam, Mbak.
Kalau dilihat di infografis kami sendiri, kami menginventarisir sekitar 7 pelanggaran.
Di antaranya adalah.
Pelanggaran terkait dengan bunga.
Bunga ini itu tidak ditentukan.
Jumlah bunga tuh berapa sih?
Berapa persen sih?
Kalau di mekanisme perbankan itu kan ada bunga 6% kan.
Sedangkan kalau di aplikasi pinjaman online itu nggak ada batasan.
Bunganya bisanya berapa gitu.
Selain itu juga pada term and condition.
Kalau kita download aplikasi itu kan ada term and condition ya.
Pas kita download term and condition, dia kasih tahu memang bunganya berapa, misalnya gitu ya.
Tapi pada prakteknya itu bisa berubah.
Contoh misalnya, ada orang pinjam uang 1 juta rupiah untuk tenor 14 hari.
Bunganya dikatakan di term and conditionnya misalnya 20%.
Nah, kalau gitu berarti pada hari ke-15 harusnya dia 1.200.000 gitu kan.
Nanti pada hari ke-16 beda lagi perhitungannya.
Tapi kemudian ternyata di hari ke-16 nanti bunganya bisa 20% dari 1.200.000, bukan dari 1 juta.
Financial technology atau fintech adalah inovasi dalam bidang keuangan.
yang menggambarkan keuangan
Antara layanan keuangan dan teknologi informasi.
Masuknya fintech merupakan terobosan baru terhadap aspek-aspek bisnis di Indonesia.
Agar menjadi lebih efisien dan mudah.
OJK mencatat ada 73 fintech yang terdaftar atau berizin.
Namun masih ada ratusan fintech ilegal.
Menanggapi hal tersebut, Asosiasi Fintech Pendanaan Indonesia atau AFPI mengaku prihatin.
Jika ada anggota yang terbukti melanggar, akan diberikan sanksi oleh Komite Etik.
Bahkan hingga pencabutan izin otoritas.
Prihatin dan sedih karena mestinya dunia fintech ini yang merupakan masih awal, masih baby ini.
Mestinya memiliki potensial growth yang sangat besar.
Tetapi di awal ini banyak ekses, banyak terjadi yang mostly sebetulnya malah bukan orang anggota yang terdaftar di OJK.
Tapi orang yang di luar.
Nah, ini yang kami prihatin.
Fintech ada macam-macam.
Ada yang murah, ada yang mahal.
Ada yang produktif, ada yang konsumtif.
Berbeda untuk setiap tipe.
Nah, kalau misalnya.
Misalnya di Modalku sendiri itu kan produktif.
Produktif by definition pasti lebih murah.
Konsumtif memang harus sedikit lebih tinggi.
Cuma tingginya wajar nggak?
Kalau dalam asosiasi sendiri mungkin lebih baik tanyakan kepada working group untuk yang konsumtif.
Karena mereka memang rate-nya sedikit lebih tinggi daripada yang di produktif.
Cuman saya yakin mereka memang memiliki limitnya sendiri sih.
OJK juga telah memiliki aturan OJK berisi tentang layanan pinjam meminjam langsung peer to peer lending.
Di mana aturan ini melindungi kepentingan konsumen.
Termasuk data nasabah.
OJK juga mengimbau agar masyarakat lebih cerdas dalam menggunakan aplikasi fintech.
Jika terbukti ada fintech yang terdaftar atau berizin melakukan pelanggaran,
OJK akan memberikan sanksi hingga pencabutan izin.
Mungkin kami menghimbau agar masyarakat bisa dapat lebih memperhatikan terlebih dahulu dalam berinteraksi ataupun melakukan transaksi dengan fintech.
Masyarakat harus memahami manfaatnya terlebih dahulu, lalu resikonya.
Dan kewajiban yang memang melekat kepada transaksi yang mereka lakukan dengan fintech itu sendiri.
Karena contoh saja, misalkan memang ada yang mau menanamkan dananya dengan fintech itu tersendiri.
Mereka harus memahami tingkat suku bunga yang seperti apa yang memang dinilai wajar.
Selain itu, OJK juga bekerjasama dengan Satgas Waspada Investasi untuk mengawasi dan menemukan fintech.

Kemajuan teknologi merupakan kunci pertumbuhan ekonomi dan financial technology atau fintech memegang peranan penting untuk mendorong perekonomian di Indonesia.
Untuk itu dibutuhkan peran seluruh pihak agar teknologi ini bisa berjalan sehat dan meningkatkan perekonomian nasional.
Novanaya Antaka, Jakarta.